Ora, gak usah takut.
Nikasana, pemohon pergantian kelamin yang berusia 22 tahun ini.
Memulai sidang perdana di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri pada Selasa siang.
Warga Desa Selopanggung tersebut berencana mengganti namanya menjadi Anang Sutomo.
Sejak lahir, Ani Kasanah diketahui terlahir dengan kondisi genital tidak jelas.
Sehingga orang tua Ani menjadikan dia sebagai perempuan.
Bahkan hingga SMP dirinya tidak pernah menstruasi seperti perempuan pada umumnya.
Dengan sidang pergantian kelamin ini, Ani Kasanah berharap agar segera mendapatkan perubahan status menjadi laki-laki.
Dari hasil pemeriksaan medis di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya dinyatakan
Bahwa Ani memiliki kromosom 46XY yang artinya pemohon berjenis kelamin laki-laki.
Harapannya ini statusnya biar jelas.
Pengen jadi apa?
Otomatis pasti didasarkan pada kutipan akta kelahiran dan sebagainya.
Itu memang perempuan.
Dengan kondisi fisik dan psikis yang seperti ini.
Dia nyatanya adalah laki-laki.
Makanya kita mengajukan perubahan status itu.
Kaitannya dengan data atau identitasnya di data kependudukan.
Jadi nanti data kependudukannya, statusnya itu berubah.
Dan namanya juga kita mintakan untuk perubahan.
Kasus pergantian kelamin menjadi laki-laki ini juga pernah terjadi pada mantan atlet bola voli putri nasional.
Aprilia Manganang yang terlahir menderita hipospadia kategori serius.
Pemeriksaan medis di RSPAD Gatot Subroto dilakukan saat ia menjadi prajurit TNI AD.
Hasilnya, Aprilia Manganang dipastikan berjenis kelamin laki-laki.
Dalam sidang yang digelar secara virtual di Pengadilan Negeri Tondano 19 Maret 2024.
Permohonan Aprilia dikabulkan dan mengganti nama Aprilia Manganang menjadi Aprilio Perkasa Manganang.
Tim Liputan CNN Indonesia.